Sekarang kita akan terhubung dengan BMKG begitu untuk mengetahui gempa yang terjadi pada pukul 16.49 menit tadi.
Ya, selamat sore, Ibu Dwi.
Selamat sore Pak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Ibu Dwi, bisa Anda sampaikan gempa yang terjadi pada 16.49 menit tadi, seperti apa begitu, Ibu Dwi?
Memang benar pukul 16.49 menit tadi waktu Indonesia Barat telah terjadi gempa dengan magnitude 6,4 dan kedalaman pusat gempa 118 km berada pada arah 52 km barat daya Kabupaten Garut.
Dan gempa ini dirasakan di Garut.
Dengan intensitas 4 MMI. Artinya apa?
Goyangan, guncangan dirasakan kebanyakan orang dan lampu itu bergoyang.
Pintu atau ya berderik ya, kayu itu berderik gitu ya.
Kemudian cukup dirasakan oleh banyak orang.
Kemudian itu di Garut.
Kemudian juga dirasakan di Soreang, Popo,
Kelapa Tunggal, Sumur, Ciamis, Tasikmalaya dengan intensitas 3 MMI.
Baik 3 dan 4 MMI itu semestinya rumah tidak roboh, ya, tidak rusak.
Kalau dibangun dengan konstruksi aman gempa.
Seandainya tidak dibangun dengan konstruksi aman gempa.
Intensitas 4 seperti di Garut, itu rumah bisa retak-retak.
Jadi semoga ini tidak terjadi.
Selain itu juga dirasakan di Sumedang, Lembang, Pamoyanan, Panimbang,
Di Gresik, Labuan, saya ulangi di Labuan.
Di Jawa Tengah juga dirasakan di Purworejo, Bantul, Kulon Progo.
Dengan intensitas 2 sampai 3 MMI.
Ini tidak begitu kuat.
Ini cukup dirasakan tetapi tidak kuat ya.
Kemudian dirasakan juga di Cikembar, Cugenang itu di Cianjur.
Di Pelabuhan Ratu, di Bandung, Bogor, Cilacap.
Kemudian juga di Sawarna.
Dan juga di Cirenghas, Bojong, Jakarta, Wonosobo, Karangkates, Trenggalek.
Jadi ini juga dirasakan, tapi goyang.
Tidak begitu terasa.
Hanya beberapa orang yang merasakan.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Baik, Ibu Dwi, benarkah informasinya jika gempa yang terjadi tadi itu tidak menimbulkan tsunami?
Tidak menimbulkan tsunami.
Lalu Ibu Dwi, gempa ini.
Sebenarnya kan lebih besar daripada gempa yang terjadi di Cianjur.
Namun dengan kedalaman yang lebih dalam begitu, Dwi.
Lalu apa sebenarnya efeknya yang berbeda dengan yang di Cianjur?
Maaf, pertanyaannya apa?
Iya, gempa yang terjadi tadi di Tasikmalaya sebenarnya lebih besar.
Namun dengan kedalaman yang lebih dalam sekitar 118 km begitu.
Lalu bedanya dengan gempa yang kemarin terjadi di Cianjur.
Bagaimana, Ibu Dwi?
Betul. Jadi begini.
Yang Cianjur itu gempa akibat pergerakan patahan yang ada di darat.
Yang melintas di wilayah Cianjur.
Dan pusat gempanya hanya 11 km.
Sangat dekat dengan permukaan.
Sehingga getarannya sangat terasa.
Sampai mencapai intensitas 8 MMI.
Meskipun magnitudonya hanya 5,6 ya.
Tapi karena sangat dekat dengan permukaan.
Dan kebetulan di permukaan tanah itu.
Tanah-tanahnya tanah lepas ya.
Getarannya mengalami amplifikasi.
Nah, kalau gempa yang ini.
Itu pusat gempanya berada pada kedalaman yang dalam.
Yaitu 118 km.
Artinya itu pusat gempa ada di dalam kerak samudra.
Jauh dari permukaan.
Nah, jadi guncangannya tidak sekuat yang Cianjur.
Ini hanya mencapai skala 4 MMI.
Cianjur 8 MNI.
Beda sekali ya.
Jadi kekuatannya lebih kuat yang Cianjur.
Dampaknya kita lihat juga sangat berdampak yang di Cianjur.
Baik, Ibu Dwi, dalam beberapa waktu terakhir.
Terjadi gempa di beberapa daerah.
Terutama di Pulau Jawa begitu, Ibu Dwi.
Lalu bagaimana dengan kemungkinannya ke depan terkait dengan gempa?
Seperti apa yang akan terjadi nanti?
Jadi sebagaimana yang telah disampaikan berkali-kali.
Wilayah kita ini memang wilayah rawan gempa.
Wilayah cincin api merupakan wilayah tumbukan lempeng-lempeng tektonik.
Jadi catatan di BMKG.
Agen merekam.
Kejadian gempa bumi di Indonesia itu rata-rata per tahun lebih dari 8.000 kali.
Bahkan pernah mencapai 1.000 kali dalam satu tahun.
Artinya hampir setiap hari gempa-gempa itu terjadi.
Hanya tidak semuanya kita rasa.
Itu hanya sekitar 300 kali tahun.
Memang sudah seharusnya kita semua siap untuk menghadapi gempa bumi.
Ya harus menyiapkan bangunan bangunan rumah kita.
Pada lokasi yang relatif aman guncangan gempa.
Dan dibangun dengan konstruksi yang tahan gempa.
Nah, dan juga kita harus melatih diri kita agar selalu siap.
Apabila menghadapi gempa.
Bagaimana cara melindungi diri dan cara menyelamatkan diri.
Dan mengatur perabotan-perabotan kita.
Agar tidak mudah jatuh menimpa diri kita saat terjadi gempa.
Dan tidak menghambat upaya kita untuk segera keluar dari ruangan.
Atau bahkan bisa untuk melindungi diri kita.
Seperti meja yang kokoh, kita bisa berlindung di bawah meja.
Bila gempa itu terjadi. Demikian, Pak.
Baik, terima kasih Ibu Dwi Kora, Kepala BMKG.
49 menit waktu Indonesia Barat tadi. Selamat sore, terima kasih.